Hampir di setiap seri balap MotoGP, pria asal Kebumen ini selalu hadir di sirkuit.
Termasuk di ajang balap MotoGP di sirkuit Mandalika, Nusa Tenggara Barat.
Mugiono adalah teknisi asal Indonesia yang menangani helm-helm yang dipakai oleh para pembalap.
Seluruh aspek dari helm yang akan dipakai pebalap tak luput dari perhatian pria berusia 39 tahun ini.
Mulai fitting busa helm, jenis visor, hingga ke penempelan stiker sponsor.
Saya cek kacanya masih layak pakai atau tidak.
Saya cek dalamnya, pinlocknya saya cek masih layak pakai atau tidak.
Kalau emang tidak layak pakai atau memang itu scratch atau baret, itu saya ganti kacanya begitu.
Terus nanti saya pasangin tear off-nya.
Nah, fungsi tear off sendiri itu untuk memperpanjang usia kaca sebenarnya ya.
Jadi kalau ada serangga, kalau ada serpihan ban di depannya atau kerikil.
Jadi kacanya ini aman atau safety karena adanya tear off ini seperti ini.
Nah, seperti ini. Sebenarnya ini bukan biru ya, ini covernya.
Sebenarnya tear off ini clear atau bening.
Total ada 3 pembalap MotoGP, 5 pembalap.
Moto2 dan 4 pembalap Moto3 yang helmnya ditangani oleh Mugiono.
Salah satunya adalah helm yang dipakai Enea Bastianini dari tim Ducati Gresini Racing.
Yang di seri pembuka di Qatar tampil menjadi juara.
Apa pun permintaan dari pembalap untuk membuat helmnya nyaman dipakai,
Harus bisa diakomodir oleh Mugiono.
Walaupun ini sama-sama batok M, sama-sama size.
Belum tentu sama pembalap lain itu muat atau pas.
Bisa longgar, bisa terlalu sempit begitu.
Jadi setiap pembalap itu memang beda.
Contohnya seperti Enea Bastianini, seperti ini.
Nah, ini dia sendiri kalau yang normalnya itu tidak ada tambahan busa di sini.
Tetapi ini khusus custom, dia ada minta tambah busa 15 mili di depannya.
Itu permintaan khususnya seperti itu.
Menjadi teknisi helm balap MotoGP sejak tahun 2019.
Mugiono harus menyiapkan total sekitar 60 helm.
Yang akan digunakan oleh 12 pembalap di setiap seri balap MotoGP.
Erlangga Wisnuaji, Robi Bahtiar, Mandalika, Nusa Tenggara Barat.